Dan sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Bapak Darliansjah, Kepala Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kalimantan Tengah.
Selamat sore Pak Darliansyah.
Selamat sore, Mas.
Pak Darli, boleh diceritakan kepada kami, diupdate informasinya sudah sejauh mana penanganannya dan apakah dari 140 titik panas sudah mulai berkurang atau semakin bertambah, Pak?
Jadi untuk hari ini titik panas sebanyak 145 hotspot gitu ya.
Tetapi sebenarnya tidak semuanya signifikan menyebabkan kejadian kebakaran hutan dan lahan.
Dan sekarang seluruh personil yang terkait, Polri, TNI, kemudian TPI, kemudian BPBD, kemudian relawan-relawan ini bergerak di pemadaman-pemadaman dini di lokasi-lokasi yang sudah.
Terbakar begitu, Mas.
Dan ada beberapa titik yang memang kita akui, katakanlah seperti di Dadahup gitu ya.
Itu ada 186 hektare, itu sana dipulkan juga personil-personilnya.
Kemudian juga ada di Mentaya di daerah Kota Timur itu sekitar 450 hektar juga.
Tim kita bermalam di sana, jadi ada paduan antara Satgas Darat bergerak ke titik-titik kebakaran.
Dibantu juga oleh.
Satgas Udara dengan menggunakan helikopter untuk pemadamannya.
Berapa personel Pak Darliansjah yang kemudian digerakkan untuk memadamkan di lebih dari 140 titik itu, dan tantangan dan hambatannya apa sih Pak di lapangan Pak yang mungkin bisa digambarkan kepada kami?
Tantangan hambatannya karena memang luasan hutan ya, baik mineral dan non mineral di Kalteng itu kan sangat luas Pak ya, sehingga Satgas Darat itu kesulitan untuk mencapai titik kejadian kebakarannya.
Kemudian juga ada kendala sulitnya memperoleh air untuk memadamkan api, gitu ya.
Tapi kita terus berupaya maksimal dan alhamdulillah sampai hari ini masyarakat tidak ada yang terdampak. Dan ini sudah mulai bisa dipadamkan gitu secara keseluruhan.
Jadi masyarakat tidak ada yang terdampak, maksudnya terdampak bagaimana Pak? Apakah kualitas udara atau mungkin terdampak langsung dari kebakaran hutan ini Pak?
Artinya dari sisi kualitas udara itu masih dalam kondisi aman. Kemudian juga dampak langsung misalnya kena kebakaran dan seterusnya itu belum ada.
Untuk penerbangan sendiri apakah ada gangguan, Pak?
Penerbangan kita masih semuanya masih dalam kondisi normal.
Artinya sekolah tidak diliburkan, penerbangan itu masih aktif gitu Pak.
Kemudian aktivitas aktivitas masyarakat secara ekonomi dan sosial itu masih berjalan secara biasa aja.
Pak Daliansyah, mungkin masyarakat juga ingin tahu sebenarnya dari investigasi atau
Mungkin pengetahuan dari pihak Provinsi Kalimantan Tengah sendiri, terutama BPBD-nya.
Apa sih Pak yang menjadi penyebab utama kebakaran ini?
Dia ada di 145 titik tadi, meskipun ada yang besar, ada juga yang kecil, kata Pak Darliansjah.
Jadi yang 145 itu bukan berarti hotspot itu kebakaran semua.
Ya, hotspot itu kan artinya tingkat kepanasan gitu loh ya.
Jadi kalau yang terjadi kebakaran itu di beberapa titik.
Yang tadi sudah saya sampaikan misalnya di Kapuas gitu ya.
Itu tidak tahu.
Kemudian di Kabupaten Kota Waringin Timur itu di apa namanya Mentaya Hilir.
Kemudian di Kabupaten Pulang Pisau itu di Sebangau Kuala.
Kemudian Surian Hilir itu di Kabupaten Seruyan gitu ya.
Itu penyebabnya apa tuh Pak Darliansyah?
Penyebabnya memang saya kembali lagi artinya kelalaian masyarakat gitu ya.
Artinya mereka memang mungkin ya.
Tidak memahami bahwa di Kalteng ini tidak ada toleransi untuk membakar hutan.
Jadi mungkin ada yang coba-coba.
Jadi saya anggap itu lalai lah gitu ya.
Tapi ini hari ini Kapolda sangat tegas bahwa akan menindak tanpa toleransi.
Kalau ada masyarakat ataupun perusahaan membakar dengan sengaja begitu.
Yang terakhir Pak Daliansyah.
Apa nih Pak rencana dalam 1-2 hari ke depan untuk
Terus menekan luasan dari titik titik panas.
Atau mungkin titik-titik api yang ada di Kalimantan Tengah sendiri.
Sehingga tidak semakin meluas, Pak, dampaknya.
Yang pertama kami mengaktifkan seluruh posko di kabupaten kota.
Termasuk pos-pos lapangan sampai ke kecamatan.
Kemudian di daerah rawan-rawan kebakaran hutan dan lahan.
Itu pos lapangannya bermalam.
Kalau ada kejadian-kejadian kebakaran yang terjadi di malam hari.
Kemudian juga kita aktif melakukan patroli patroli.
Termasuk yang paling kami.
Apa namanya, prioritaskan adalah menyampaikan kembali maklumat Kapolda.
Bahwa membakar hutan itu.
Diancam tindakan pidana.
Apakah butuh bantuan Pak dari pemerintah pusat misalnya?
Atau dari luar daerah?
Apakah Kalimantan Tengah sendiri masih cukup bisa?
Apa namanya, mengatasi masalah ini?
Saya pikir kalau Kalimantan Tengah masih cukup.
Paling yang minta bantuan.
Mungkin nanti untuk.
Biasanya kita dibantu dengan BNPB.
Kita sekarang ada 5 helikopter waterbombing.
Tapi dua masih kita pinjam sementara.
Di Kalimantan Barat.
Jadi tiga yang efektif operasional.
Terima kasih Pak Daliansyah atas perbincangannya.
Mudah-mudahan apa namanya kebakaran hutan tidak semakin menyebar.
Dan bisa segera diatasi.
Terutama di Kalimantan Tengah. Saya yakin Kalteng bebas asap.
Terima kasih sekali lagi Pak Darliansjah.
Kepala BPBD Kalimantan Tengah.
Kebakaran hutan dan lahan membuat kota Palangkaraya.
Kalimantan Tengah mulai diselimuti kabut asap tipis.
Pada Senin pagi.
Prihatin dengan keadaan seperti ini.
Untuk mencegah penyakit dari serangan asap tersebut.
1.000 masker dibagikan gratis kepada masyarakat.
Asap tipis menyelimuti kota Palangkaraya Senin pagi.
Hal itu membuat aktivitas warga.
Terutama pengendara kendaraan sedikit terganggu.
Selain perih di mata,
Warga mengeluhkan sesak napas karena menghirup asap.
Guna mengurangi dampak kabut asap bagi kesehatan warga.
Beberapa relawan membagikan ribuan masker gratis kepada pengendara.
Dalam waktu hampir 2 jam.
Sebanyak 1.000 buah masker habis dibagi-bagikan kepada pengguna jalan.
Ya, mulai kabut asap, makanya pernapasan ini kurang sehat.
Apa yang dirasakan saat ini, Pak? Pada
Yang kita rasakan ini batuk.
Kena flu, terus dada ini agak sesak.
Koordinator aksi pembagian masker gratis, Heru Hidayat mengungkapkan.
Pembagian masker ini sebagai bentuk kepedulian sosial kepada warga.
Memberikan kewaspadaan antisipasi kepada masyarakat dengan cara pembagian masker.
Dan kami mengajak semua elemen, saat ini kita harus waspada terhadap kebakaran.
Karena kita tidak ingin kembali mengalami hal yang lebih.
Sangat sulit dan memprihatinkan itu pada tahun 2015 kemarin.
Warga berharap kepada pemerintah daerah mampu menanggulangi kebakaran hutan dan lahan.